Pemerintah Indonesia menutup pintu damai bagi Google.
Sebab Google dinilai tak memiliki niat baik dalam hal perpajakan di Indonesia.
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan menutup pintu perundingan.
Atau negosiasi dengan Google.
Proses negosiasi ini menemui jalan buntu.
Lantaran nilai tawaran penyelesaian kasus tunggakan pajak.
Atau tax settlement perusahaan internet raksasa asal Amerika Serikat itu.
Jauh lebih kecil daripada yang disebutkan Ditjen Pajak.
Ditjen Pajak akan meningkatkan status Google pada tahapan preliminary investigation.
Tak hanya Google, pemerintah juga tengah mengejar pajak Facebook.
Namun bedanya Facebook bersikap kooperatif.
Facebook mengaku tidak memiliki kantor di Indonesia.
Sehingga mereka menganggap tidak perlu membayar pajak.
Kepala Kantor Wilayah Pajak Khusus Ditjen Pajak Muhammad Hanif mengatakan,
Modus Facebook sama dengan yang dilakukan Google.
Dikabarkan perwakilan kantor Facebook di Irlandia akan datang ke Indonesia.
Untuk membahas perihal pajak ini. Movies and TV are launching now.
Dan untuk membahas hal ini lebih dalam sudah bergabung bersama kami.
Melalui sambungan telepon Kepala Kantor Wilayah Ditjen Pajak Jakarta Khusus Muhammad Hanif.
Selamat pagi Pak Hanif.
Selamat pagi, Mas Punce.
Ya, Pak Hanif, sebenarnya berapa tax settlement yang ditawarkan oleh Google, kemudian juga berapa
Juga yang ditawarkan oleh pihak pemerintah, Pak?
Sebetulnya ini angka rahasia ya.
Jadi angka settlement ini rahasia.
Seperti apa yang dilakukan oleh berbagai negara di dunia ya.
Ada beberapa dilakukan melalui cara settlement.
Nah, kita coba kita melalui cara settlement.
Namun kita waktu itu kita pasang angka yang sangat konservatif.
Artinya angka jumlah total hutang pajak tahun 2015 saja.
Jadi kita tidak pakai dengan tidak hitung tahun 2014 sampai 2019.
Nah, hanya Google waktu itu menawar tidak terlalu besar.
Angkanya sangat kecil sekali.
Telah saya katakan bahwa ini angka yang sangat konservatif dan sangat kecil ya.
Dibanding dengan angka yang sebenarnya.
Mereka tetap menawar, diminta saya turun.
Seperti yang di pasar ya.
Tidak terjadi tawar menawar seperti di supermarket atau di pasar.
Dan kalau Anda nggak mau dengan angka ini,
Ya kita jatuhnya kembali ke preliminary investigation lagi.
Atau pemeriksaan bukti permulaan.
Apa yang menjadi perhitungan dasar dari Google?
Akhirnya mereka menawarkan sejumlah angka itu.
Dari bisa dikatakan sudah tax settlement yang pemerintah tawarkan.
Ya, mereka katakan bahwa.
Revenue mereka nggak sebesar itu.
Tetapi kan kita punya data sendiri.
Dan data yang mereka berikan ternyata pas kita hitung pajaknya juga.
Ternyata hasilnya sama dengan angka settlement yang kita tawarkan.
Belum dihitung denda bunga.
Mereka masih bersikeras.
Tidak mau dengan angka yang tersebut.
Mereka minta saya turun ya.
Mereka nanti akan naik.
Saya bilang nggak seperti
Oke lah kalau begitu.
Kita kembali ke proses semula.
Seperti apa yang dikatakan oleh Menteri Keuangan.
Artinya pembukuan mereka ini kan elektronik.
Dan untuk mendownload electronic file ini kan sebenarnya nggak begitu terlalu lama.
Cepat lah ya.
Tapi mereka butuh waktu katanya sampai bulan tahun depan.
Oke, saya tunggu tahun depan.
Tetapi ingat ya.
Saya bilang ini settlement sudah tidak lagi.
Dan sudah mulai seperti yang semula.
Nah, kalau Anda tidak memberikan data itu dalam tempo satu bulan,
Ya, saya akan tingkatkan ke penyidikan.
Sehingga tahun depan Google berjanji akan memberikan.
Data-datanya seperti itu.
Kemudian apakah dari situ datanya juga akan dikenakan sejak tahun 2011, Pak Hanif?
Jadi mereka janji akan memberikan data.
Di bulan Januari.
Ya, secepatnya lah. Ya.
Saya bilang kalau data file elektronik kayak apa digital itu biasanya sebentar itu ya downloadnya.
Dan kita hitung di bulan Desember juga bisa selesai sebetulnya.
Tapi mereka.
Nggak tahu apa yang mereka lakukan.
Tapi kalau misalnya data tersebut tidak diberikan dalam jangka waktu yang misalnya satu bulan saja.
Ini sudah menunjukkan bahwa Google tidak ada itikat baik untuk menyelesaikan pajaknya di Indonesia.
Selanjutnya jika hal itu terjadi, apa yang akan dilakukan oleh Ditjen Pajak, Pak?
Oh, kita lakukan full investigation ya.
Dan kita sudah punya data.
Dan kita langsung tetapkan pajaknya.
Langsung.
Berapa persen total dendanya sejak tahun 2011 hingga denda-denda yang harus dibayarkan jika memang Google akhirnya pada Januari nanti?
Kalau misalnya 2015 saja, tambah denda, ditambah denda 400%, ya, itu bisa sampai 5 triliun.
Belum kita hitung 2014 ya. 2013.
Harusnya Google ini berpikir ulang lah ya untuk melakukan hal seperti ini.
Oke, apakah ini langkah terakhir Pak Hanif untuk Google?
Oh ya, ya ini langkah terakhir ya.
Dan kita tidak akan mundur.
Kita tidak akan mundur.
Kita akan lanjutkan dengan penyidikan. Ya.
Dan kita sudah punya tim.
Tim IT kita juga kuat.
Dan kita sudah mulai sekarang memetakan proses bisnis mereka.
Dan kita sudah mulai mencari data tentang mereka.
Jadi apa yang kita miliki sebenarnya sudah kuat.
Sudah bisa untuk menetapkan pajaknya.
Bisa dikatakan ini adalah langkah terakhir harga mati untuk Google untuk menyerahkan pembukuannya pada bulan depan, Januari.
2017. Jika pemeriksaan kita sudah berlangsung kira-kira sampai dengan mungkin 5 bulan ya.
Sampai sekarang Google belum menyerahkan bookkeepingnya ya.
Bookkeeping dalam bentuk electronic file.
Oke, jika kita katakan sajalah Google akhirnya tidak kooperatif lagi menyerahkan data-datanya.
Karena kalau kita lihat dari proses negosiasi dengan pemerintah pun juga cukup alot.
Dan juga terakhir angka tax settlement ternyata Google masih terus menawar padahal sudah bisa dikatakan diberi diskon gitu ya.
Apa langkah selanjutnya, Pak Hanif?
Kalau saya lihat Google adalah satu perusahaan besar, prestisius.
Dan mereka punya etika, punya moral.
Mereka tidak akan mungkinlah melakukan hal yang seperti itu.
Jauh seperti itu saya tidak mungkin.
Jadi perhitungan saya Google artinya akan tekuk lutut dengan kita. Ya.
Tapi dengan jumlah nanti kemungkinan akan dinegosiasikan bersama.
Oke, baik, kita tunggu saja bulan depan, Pak ya.
Google menepati janjinya untuk membuka bukunya untuk pemerintah.
Dan juga tentunya berapa angkanya harus dikenakan pemerintah terhadap pajak Google ini.
Baik, terima kasih Muhammad Hanif sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.